Lantas seperti apa tren data inflasi yang menjadi refleksi harga barang dan juga daya beli masyarakat di pasar dalam negeri?
Komoditas mana yang menjadi pemberat inflasi Mei 2019?
Hati-hati inflasi. Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Dan ini menjadi salah satu barometer.
Pemerintah utamanya Bank Indonesia dalam hal ini moneter, otoritas moneter harus menjaga inflasi.
Karena dua fungsi otoritas moneter yaitu kurs dan juga inflasi.
Inflasi patut dijaga oleh pemerintah.
Pemerintah juga patut menjaga dengan berbagai hal.
Misalnya pemerintah juga sudah membuat sebuah lembaga atau bukan lembaga ya, Satgas.
Untuk menjaga harga pangan, apalagi menjelang Ramadan, Lebaran, kemudian Mei, Juni, Juli nanti akan ada libur tahunan anak sekolah, itu pasti akan menyumbang angka inflasi yang cukup besar.
Sebelum ke situ kita lihat bagaimana tren inflasi.
Kita lihat angkanya, kalau kita sebutkan tren relatif naik.
Ini adalah data year on year.
Pasca dirilis oleh BPS, Menko Perekonomian juga menyatakan sebuah hal yang menarik.
Artinya ruang gerak itu hanya terbatas.
Tapi ingat, sudah hampir mentok menurut Pak Darmin.
Sudah hampir mentok artinya apa?
Pemerintah harus jaga-jaga nih.
Dan kalau kita lihat nanti kita akan lebih dalam faktor apa yang menyebabkan inflasi tinggi.
Ternyata adalah bahan pangan.
Ini menjadi sebuah kontradiksi yang menarik.
Di tengah pemerintah begitu agresif ingin menjaga harga dengan Satgas Pangan.
Tapi kita lihat ternyata penyumbang utamanya pada Mei adalah harga pangan.
Nanti kita akan lihat pada Juni akan seperti apa.
Harusnya Satgas Pangan berfungsi optimal.
Sehingga bisa menjaga angka inflasi.
Tidak melebihi target pemerintah atau mendekati level tertinggi pemerintah.
Bila kita melihat range ya misalnya pada Mei.
Apakah pada Mei memang selalu mengalami kenaikan?
Kita lihat misalnya pada tahun 2015, 2016, kemudian di 2017 pada Mei.
Kemudian kita sekarang.
Jadi dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Ini sesungguhnya lebih tinggi.
Tapi dibandingkan tahun 2015 lebih rendah.
Jadi maksudnya adalah memang relatif terjaga.
Tapi memang sebuah warning.
Ya boleh dong ya.
Jadi artinya apa kalau inflasinya tinggi?
Harga barang yang kita beli naik, men.
Nah, artinya bahwa pemerintah harus berhati-hati.
Harga pangan adalah sesuatu yang harus dikonsumsi oleh masyarakat.
Kita kan mau makan.
Kita butuh bahan baku.
Dan ketika volatile food tersebut mengalami kenaikan harga,
Dan konsumen tidak punya pilihan.
Karena kita harus beli.
Mau bawang putih harganya 200 ribu juga kita harus beli.
Cabai mau harganya berapa juga kita harus beli.
Karena kita harus masak kan.
Apalagi untuk kita bicara misalnya bisnis makanan.
Warung-warung yang di pinggir jalan.
Itu mereka harus beli.
Dan hal tersebut yang mendesak masyarakat.
Dan akhirnya harga yang tinggi itu membuat angka tadi semakin tinggi.
Kita lihat bersama.
Realisasi inflasi kita lihat pada Mei 2017.
Kemudian bila kita melihat pada tahun kalender.
Ataupun year to date.
Ini yang menurut Pak Darmin hampir mentok katanya.
Jadi level terendah.
Saya akan lebih spesifik untuk mengetahui.
Dan ini sangat dekat dengan kehidupan kita sehari-hari.
Kalau kita ke pasar.
Kita akan bisa tahu.
Apakah benar angka yang berhasil dihimpun oleh BPS?
Karena memang nggak jauh-jauh.
Misalnya bahan makanan emang bener mahal kok gitu kan.
Itu akan terefleksi.
Akan kita lihat dengan angkanya.
Sebelum ke sana, inflasi di Indonesia sejumlah daerah.
Ada yang mengalami inflasi 70 kota.
Ada yang mengalami deflasi.
Tapi sangat sedikit.
Deflasi paling tinggi itu ada di Manado.
Artinya harga barang di Manado itu juga relatif turun ya.
Kemudian Pematang Siantar sangat tipis.
Tapi di tiga titik ini.
Tual yang paling tinggi berkontribusi inflasi tertinggi di Indonesia.
Diikuti Sampit dan Bulukumba.
Artinya sederhananya barang-barang di tiga titik ini mahal.
Kalau harga barang mahal.
Daya beli kurang.
Artinya jadi terbias ya.
Jadi misalnya kita punya uang 100 ribu.
Biasanya kita bisa beli satu karung beras gitu.
Jadi nilainya turun.
Daya beli artinya turun.
Sementara konsumsi kan value-nya ataupun nilainya tetap sama gitu.
Dan bila kita lebih spesifik ke komoditasnya.
Ini yang ingin saya tunjukkan pada Anda.
Dan sangat dekat dengan kehidupan.
karena harga barang ini
ini harga barang
ini harga barang

Pangan.
Itu berkontribusi sangat besar ya.
Jadi kita lihat.
Jadi misalnya apa-apa aja.
Itu yang tadi bawang putih.
Lagi ada bawang putih misalnya.
Daging cabai merah.
Kemudian daging ayam.
Kemudian kita lihat daging sapi.
Beras juga mengalami kenaikan.
Dan jangan lupa ada yang menarik.
Beberapa waktu yang lalu kita sempat rame ya.
Harga jengkol yang agak tinggi.
Susah didapat gitu ya.
Jengkol itu kan menarik untuk kita bahas.
Karena menurut BPS memang jarang sekali berkontribusi.
Tapi kali ini berkontribusi.
Ketika kita susah dapatnya.
BPS langsung mengkolek data tersebut.
Dan kita lihat terpapar.
Pada data yang kita sajikan pada sore hari ini.
Jadi bahan makanan utama, hati-hati.
Pemerintah volatile itu harus dijaga sekali.
Baik dari segi supply.
Rantai pasok harus dijaga.
Kalau Kementerian Pertanian selalu mengatakan.
Cukup, cukup, supply cukup.
Ya, terus kenapa harganya naik gitu loh.
Harusnya kan enggak.
Kalau supply cukup kan.
Sederhananya nggak akan naik.
Orang cukup kok.
Artinya di distribusi ada yang salah.
Beberapa yang lalu memang pemerintah menyatakan.
Akan lebih fokus pada para importir bawang putih.
Karena harga bawang putih juga berkontribusi sangat besar ya.
Kita akan tunggu.
Bagaimana kinerja pemerintah untuk menjaga supply?
Distribusi utamanya untuk pangan.
Ini sebuah lampu kuning.
Yang harus disampaikan ataupun juga dijaga oleh pemerintah.
Selanjutnya makanan jadi.
Kita lihat makanan jadi tersebut.
Ada rokok misalnya ya.
Yang perokok-perokok ini Anda berkontribusi cukup tinggi ya. 0,06.
Tapi kalau dibandingkan pada bulan April.
Jadi sederhananya mau harga rokok naik.
Juga harus beli gitu.
Baik, selanjutnya kita lihat bagaimana perumahan.
Perumahan ini bukan hanya perumahan saja ya.
Ini komoditas seperti perumahan, air, listrik, gas.
Anda tahu tarif dasar listrik naik.
Tarif dasar listrik naik.
Itu langsung membuat inflasi melonjak.
Hati-hati kebijakan menaikkan.
Hal-hal yang harus dikonsumsi oleh seluruh masyarakat ini.
Harus lebih berhati-hati lagi kajiannya.
Kemudian pendidikan, rekreasi itu kecil ya.
Tapi dibandingkan bulan sebelumnya.
Kok saya tadi banyak banget sih bahas angka.
Pentingnya apa sih gitu?
Kalau kita paham angka-angka ini.
Kita bisa sama-sama mengawal pemerintah.
Untuk mengendalikan harga.
Kalau kita aware dengan angka-angka ini.
Kita bisa meminta pemerintah untuk mengendalikan harga.
Apalagi utamanya untuk bahan makanan.
Apalagi menjelang Ramadan tahun.
Kemudian juga Lebaran.
Anak-anak libur sekolah.
Kita kan biasanya nggak terlalu peduli ya.
Ya udah harga naik kita beli sih.
Kita bisa menjadi masyarakat kritis.
Bisa lakukan sesuatu.
Kan janjinya akan menjaga inflasi.
Artinya harga barang harus dijaga.
Agar bisa menjadi salah satu indikator makro yang positif.
Ketika inflasi bisa terjaga sesuai dengan target pemerintah.
Kita bisa beli.
Sesuai dengan harga yang sebenarnya.
Kemudian daya beli kita juga terefleksi.
Dengan semakin banyaknya kita membeli.
Pertumbuhan ekonomi sesuai target pemerintah tahun 2017.